Cucu kedua Presiden Joko Widodo diberi nama Sedamirah Nasution.
Menurut orang tuanya, Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution,
Nama itu memiliki makna Putri Menawan, Salihah, dan Dermawan kepada orang-orang di sekitarnya.
Kahiyang Ayu bersama suaminya Bobi Nasution mengumumkan nama putri mereka.
Di Rumah Sakit Ibu dan Anak YPK Mandiri Menteng, Jakarta Pusat, Jumat 3 Agustus.
Kahiyang Bobi didampingi Gibran dan Selvi Ananda serta si kecil Jan Etes.
Lahir pada 1 Agustus 2018, Putri Kahiyang dan Bobi diberi nama 2 hari setelahnya.
Bobi Nasution mengatakan secara medis seharusnya Kahiyang sudah diperbolehkan pulang.
Namun Bobi dan Kahiyang belum meninggalkan rumah sakit karena masih ingin belajar.
Bagaimana merawat bayi dari para perawat.
Sedamirah Nasution lahir dengan berat 3,4 kg dan panjang 49.
Cm. Nama putri kami Sedah Mirah Nasution. Sedah Mirah Nasution.
Artinya coba ibu yang jelasin coba.
Artinya semoga putri kami menjadi putri yang menawan, yang solehah, dan yang dermawan bagi orang-orang sekitar.